Lebaran hampir tiba.
Biasanya kuliner serba daging jadi primadona.
Nah, ragam kuliner kali ini kita mau cari referensi kuliner daging untuk sajian Idul Fitri.
Seperti yang ada di kota Solo, Jawa Tengah.
Yang terkenal dengan kreasi kuliner daging legendaris.
Yuk, kita berburu beberapa sajian olahan daging.
Eits, tapi bukan daging sapi ya.
Karena kita mau cicipi olahan daging kambing yang tentu saja.
Yang pertama, kita akan menuju Jalan Muhammad Husni Tamrin, Manahan.
Di sini ada warung sate kambing Pak Danang.
Yang punya puluhan menu olahan daging kambing.
Warung ini buka mulai pukul 10 pagi.
Dan biasanya menjelang siang hari.
Yang jadi favorit di warung ini.
Ada iga bakar atau masak rica-rica kambing.
Tongseng, serta krenyos atau lemak kambing.
Yang dicampur gulai jeroan.
Kemudian digoreng kering.
Kita akan menyantap olahan dari daging kambing.
Nah, kali ini sudah ada di hadapan saya adalah iga masak.
Kemudian ada iga bakar dan krenyos.
Sejumlah pelanggan warung sate Pak Danang mengaku.
Olahan kambing di sini rasanya lebih gurih dibandingkan tempat lainnya.
Dagingnya empuk, empuk banget nih, Mas.
Gue aku yang anu ini apa nggak tahu.

Saya juga, tapi ya empuk empuk.
benar masakan sih ini sehingga empuk empuk ini
Menurut pemilik warung, usahanya buka sejak 7 tahun yang lalu.
Dan selalu menambah variasi olahan kambing di warungnya.
Sesuai permintaan pelanggan setia.
Soal harganya, tenang.
Ramah di kantong kok.
Puluhan menu kambing di sini dihargai mulai 20 ribuan hingga 35 ribuan rupiah.
Sekarang kita bergeser ke warung sate legendaris di Solo.
Namanya Warung Sate Mbok Galak yang ada di Jalan Ki Mangusarkoro.
Dahulu, sate dijajakan dengan cara dipikul berkeliling.
Namun pada 1980 mulai menetap dan membuka warung.
Awalnya hanya ada sate bakar, tongseng, dan gulai.
Tapi seiring berjalannya waktu,
Menyediakan juga tengkleng dan sate buntel yang menggoda iman.
Duh, duh, duh, mulai ngiler nih.
Nah, sate buntel jadi favorit di sini.
Selain karena bentuknya yang besar dan empuk.
Tentu saja karena rasanya gurih manis yang bisa menggoyang lidah.
Konon, ide sate buntel ini berawal dari daging yang alot dan sulit untuk diiris.
Atau bahkan ditusuk.
Kemudian agar bisa dimasak dan dimakan.
Daging yang alot dihaluskan.
Kemudian dibungkus dengan lemak dan dibakar.
Itu dari bagian daging yang mungkin di situ kan alot.
Kalau dimasak sate jadi alot, kalau ditongseng juga alot, Pak.
Jadi akhirnya dibikin sate buntel dengan cara.
Untuk harganya berkisar antara 40.000 hingga 50 ribuan rupiah per porsi.
Tadi sate campur itu ada sate buntel sama sate biasa.
Sate buntelnya enak sih, dia empuk. Terus.
Dalam sehari, warung sate Mbok Galak mampu menghabiskan 10 ekor kambing.
Wah, Anda tertarik mau coba yang mana?
Tapi jangan lupa.
Selalu atur porsi makannya ya.
Supaya tetap aman di lambung.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.